3 minggu menjelang pendaftaran Capres-Cawapres, Partai Gerindra terus menjajaki koalisi dengan sejumlah partai, termasuk Partai Demokrat.
Meski ada usulan pemasangkan Prabowo dengan AHY, Gerindra belum memutuskan siapa cawapres Prabowo.
Elit Gerindra malah mengisyaratkan nama Gubernur DKI Anies Baswedan cukup kuat yang menjadi pendamping Prabowo.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Fadli Zon menegaskan belum ada keputusan resmi perihal cawapres Prabowo.
Namun Fadli membenarkan ada aspirasi yang menguat di internal partainya agar Anies Baswedan menjadi pendamping Prabowo.
Namun Fadli menegaskan tidak ada celah bagi Anies untuk diusung sebagai capres, meskipun partai koalisi lainnya ingin mengusung Anies sebagai capres.
Fadli juga membenarkan ada usulan memasangkan Prabowo dengan AHY, meskipun harus dibicarakan terlebih dahulu dengan PAN dan PKS.
Saya kira kalau dari Gerindra sih sudah final ya, bahwa yang dicalonkan adalah Pak Prabowo sebagai capres.
Pak, tapi kalau dari PKS kemarin bilang sebaiknya Pak Anies itu jadi capres gitu, bukan cawapres.
Sementara Gerindra kekeh pengen Pak Prabowo. Ya,
Itu kan masih semuanya masih wacana ya, jadi nggak bisa dijadikan patokan.
Kalau dari kami sudah final 100% bahwa capres adalah Pak Prabowo, bukan orang lain.
Kalau Pak Prabowo kemudian mengalihkan dukungan, karena kan beliau mempunyai hak prerogatif sebagai ketua umum nih, Mas. Enggak.
Kita kan dari hasil waktu itu Rapimnas.
Jadi Rapimnas sudah memutuskan itu sehingga calon kami ya 100.
Pak Prabowo, nggak ada yang lain.